Media sekalian, terima kasih telah dengan kesabaran menunggu dan meliput upaya kita semua.
Dalam pencarian dan penyelamatan KRI Nanggala 402.
KRI Nanggala 402 telah dinyatakan tenggelam atau sapsang pada kemarin tanggal 24 April 2021 sore hari.
Dan hari ini.
Kepala Staf Angkatan Laut telah menyampaikan kepada saya terkait perkembangan pencarian.
Tidak hanya alutsista TNI Angkatan Laut.
Tetapi juga dari Polri, Basarnas,
Serta dari negara-negara sahabat.
Seperti Singapura, Malaysia, Australia, dan Amerika Serikat.
Satgas SAR telah mengerahkan.
Untuk memastikan keberadaan KRI Nanggala.
KRI Rigel telah melakukan pemindaian secara lebih akurat.
Di lokasi tersebut.
Menggunakan multibeam sonar.
Dan magnitudo.
Dan.
Telah menghasilkan citra.
Yang lebih detail.

Telah menurunkan.
Menggunakan kamera.
Telah diperoleh citra yang telah dikonfirmasi.
Sebagian atau sebagai bagian dari KRI Nanggala.
Meliputi kemudi vertikal belakang.
Jangkar bagian luar badan tekan.
Kemudian bagi kapal MK.